Yang datang dari Masjid Tua Al-Mujahidin.
Masjid ini berusia 383 tahun.
Yang juga menjadi saksi sejarah perkembangan Islam.
Sejak masih dalam Kerajaan Bone sampai sekarang.
Masjid Tua Al-Mujahidin yang terletak di Jalan Sungai Citarum.
Kelurahan Bukaka Tanete Riattang Bone, Sulawesi Selatan.
Memiliki sejumlah keunikan filosofi bangunan.
Serta merupakan saksi sejarah awal penyebaran agama Islam.
Masjid bersejarah yang kini berusia 383 tahun ini.
Dibangun oleh Raja Bone ke-13, Lamada Remeng.
Pada tahun 1639 dan pada masa pemerintahannya.
Di tahun 1631 hingga tahun 1600.
Sejumlah keunikan sejarah dan filosofi bangunan masjid.
Dengan ukiran ayat suci Al-Quran.
Keramik ini berasal dari pemberian dinasti kerajaan Tiongkok.
Tidak memandang perbedaan suku, ras, agama, bangsa, dan negara.
Selain itu, ada 9 pintu masjid.
Yang menyebarkan Islam di Indonesia.
Bahkan, keunikan ukuran bangunan masjid.
Terdapat 4 buah tiang yang berdiri.
Melambangkan empat sahabat Nabi Muhammad.
Pemerintahan Raja Bone ke-13.
Selamat Dharma oleh Raja Gowa ke-5.
15 Sultan Malikus Said mengutus.

Amrullah untuk mengajarkan agama.
Islam di Kerajaan Bone termasuk.
Raja-raja Bone, keluarga Bone, dan.
Masyarakat sehingga masuklah.
Ulama ini sebagai syarat dalam.
Kerajaan di Kabupaten Bone.
Sebagai penegak hukum.

Muamalah Islamiyah. Nah, karena melihat

Sekarang masih kita gunakan. Masjid.
Selain tempat beribadah, masyarakat juga kerap mengunjungi masjid bersejarah ini untuk wisata religi.